sampai jumpa di video selanjutnya
Baru sampai di kantor, Non. Ada apa? Ya, kamu cepetan ke rumah sakit ya. Papa kecelakaan ya. Apa? Tuan kecelakaan, Non? Loh, kenapa kok bisa, Non? Udah pokoknya kamu cepetan aja.
Ya, aku tunggu di sini. Iya, saya ke rumah sakit sekarang.
Bapak banyak kehilangan darah.
Dia harus segera transfusi darah secepatnya.
Sebab kalau tidak,
Golongan darah Pak Teddy.
Golongan darahnya B juga?
Mau tidak mau.
Orang yang golongan darah B.
Supaya transfusi cepat dilaksanakan.
Saya aja, Dok.
Kebetulan golongan darah saya O.
Kamu nggak usah ikut campur.
Papa ketabrak sekarang juga gara-gara kamu.
Ada yang membantu Bapak.
Kamu jangan marah-marah dong.
Bisa nggak sih kamu gak usah marah-marah kayak gitu, Ta?
Situasinya udah sangat mendesak ini.
Aku bisa bantu, Ta.
Aku ikhlas bantuin ayah kamu.
Ini semua kan demi ayah kamu sendiri, Ta.
Kamu pikir aku gak bisa apa cari orang yang golong darahnya sesuai sama papa?
Aku akan cari sendiri.
Kalau orang ini yang mau nolongin Papa.
aku akan cari sendiri
Gak usah terima.
Iya, saya butuh donor darah.
Untuk golongan darah.
Di sana menyediakan, Mbak?
Lagi nggak ada ya?
Oke, gak apa-apa.
Kalau gitu saya coba cari di tempat lain.
Baik, makasih.
Nontalita, gimana keadaan Tuan, Non?
Kebeneran banget ya kamu datang.
Papa lagi butuh donor darah.
Aku harus tahu golongan darah kamu apa.
Saya golongan darahnya A, Non.
Kenapa?
Aku butuh B.
Apa golongan darahnya, Ti?
Aku udah coba cari tadi ke PMI.
Tapi nggak ada.
Lagi nggak nyediain golongan darah B.
Di dalam sih ada Sakti.
Sakti golongan darahnya apa, Neng? O.
o itu bisa diterima sama orangnya
Sama golongan darah apa pun.
Tapi ya nggak mungkin lah, masa sih aku mau.
Aku telepon Raka dulu.
Gak diangkat lagi.
Apa sih Raka tuh dari kemarin juga gak ngabarin aku?
gak bisa ya
ada gak ma
Kamu bantuin mama.
Mama coba.
Nggak ada ya?
Kalau ayah kamu kenapa-napa gimana? Kita harus segera bertindak, Tak.
Talita, you dengar ayah, dengar baik-baik.
Belakangan ini kamu tuh egois ya minta ampun.
Papa kamu di dalam lagi sekarat. Sekarat dia.
Jangan mikirin diri sendiri terus dong.
Non, maaf, Non, bukannya saya mau ikut campur, tapi coba Non pikir.
Non. Non pikirin Tuan, Non. Untuk sekali ini saja, Non.
Tapi Sakti nggak boleh minta imbalan apa-apa dari Talita.
Ya udah, ayo, ayo cepat.
Oh iya, Bu. Sekarang kondisi kesehatan Pak Teddy sudah mulai membaik.
Tapi kita lihat kira-kira setengah jam lagi.
Apa ada perkembangan atau tidak.
Bu.
Terima kasih sekali sama you.
Kalau nggak ada you, I nggak tahu nasib I punya suami seperti apa.
You bener-bener jadi malaikat penolong I.
Gak usah dibesar-besarin lah kita.
Yuli ngomong apa? Nggak usah dibesar-besarkan.
Kantong darah, you sumbang you.
You ini luar biasa, Sakti.
I sangat berterima kasih sama you.
Ini udah baik.
Ganteng, rendah hati lagi.
Kenapa cuma darah ini yang bisa menyelamatkan Papa?
Aku bener-bener gak rela.
Darah orang yang paling aku benci mengalir dalam tubuh papa.
Tuhan, kenapa harus seperti ini kenyataannya?
Pasti kamu minta balas budi kan sekarang?
Atau kamu minta aku ingat kebaikan kamu yang ini?
Aku kasih tahu ke kamu ya.
Aku nggak akan ingat sama kebaikan.
Aku tetap gak suka sama kamu.
Aku benci sama
Kalau sekarang kamu mau benci sama aku nggak apa-apa, Ta.
Atau jangan-jangan emang kamu tuh sengaja ya sama kejadian ini?
Supaya kamu sekarang bisa jadi pahlawan, ya kan?
Supaya kamu bisa nyumbangin darah kamu untuk papa.
Aku nggak.
aku gak sengaja celakain ayah aku

Aku bisa tahu golongan darah ayah kamu itu apa?
Lagian kalau emang aku sengaja celakain ayah kamu,
Mana aku tahu kalau akibatnya ayah kamu itu butuh donor darah.
Kamu tega ngomong gitu sama aku, Ta?
Kayak aku nggak tahu hati kamu tuh kayak apa aja.
Hati kamu tuh busuk, tau gak?
Busuk kamu, kamu tuh jahat.
Luarnya aja kelihatannya kayak gitu manis, baik.
Demi Tuhan, Kak, aku tulus bantuin ayah kamu.
Kalau aku sayang sama kamu, artinya aku harus sayang juga sama keluarga kamu.
I pusing dengar kalian berantem terus.
Talita, ayo mau pulang.
Ada yang I lupa I mau ambil.
Sakti anterin ayah pulang.
Berapa semua total tagihannya, Mbak?
Sakti, you ada?
Ada, Tante, tenang aja. Sakti urus semuanya.
Tunggu sebentar ya, Pak.
Thank you.
Sakti, kamu gak usah ikut-ikutan turun.
Eh, you kasar bener ya, you ya.
Sopan santun sedikit. Dia udah nolongin papa you.
Aku gak peduli. Pokoknya awas kalau kamu sampai berani masuk ke dalam rumah.
Sakti, you ikut masuk sama I.
Diam! Kamu pulang.
Hei, masuk ke dalam rumah.
Talita, cukup ya. Enough.
Mama nggak peduli lagi. Mama udah nggak tahan lagi.
Pokoknya secepat mungkin Mama tunanganin you sama Sakti.
Eh, bodoh. Bodoh. Mama nggak pikirin lagi.
Mama udah capek lihat tingkah you seperti kuda liar.
You, Mama tunanganin sama dia.
You mau terima atau enggak, I nggak pikirin.
Aku nggak terima.
Aku nggak terima karena aku berhak untuk pilih.
Dan aku itu adalah tunangannya Raka.
You tunangan sama dia.
You mau ke mana?
You mau kabur?
Biarin aja dia pergi.
Kabur sana!
Ke sana. Kiri.
Gimana suami I?
Sudah baikan, Nyonya?
Hilang, tahu ke mana.
Kabur, dia kabur. I nggak tahu dia ke mana.
Aku juga gak peduli.
I nggak mau pikirin, I pusing.
Kayak ngapa-ngapain juga terserah.
Lo kumpulin pegawai semua, kita rapat. Oke?
Satria ada nggak ya?
Go.
Kenapa sih bos ngagetin aja?
Lo gantiin gua rapat ya, gantiin gua rapat ya.
Iya, Mas Erwin udah kabur. Terus sekarang Nontalita juga kabur.
Aku nih bingung loh, Sat. Kamu bantu aku cari ya.
Ayo, San.